Saudara, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia kembali menggelar rapat rekapitulasi suara tingkat nasional.
Di hari ke-17 ada 4 provinsi yang menyampaikan hasil rekapitulasi.
Untuk rekapitulasi hari ini akan terbagi menjadi dua panel, yakni panel A dan panel B.
Di panel A ada Provinsi Nusa Tenggara Barat dan Jambi, sementara di panel B Papua Selatan dan Aceh.
Hingga kini, Saudara, Komisi Pemilihan Umum telah mengesahkan hasil rekapitulasi suara untuk 26 provinsi.
Dalam penghitungan suara Pilpres untuk sementara, pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka unggul di 24 provinsi.
Dan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar unggul di dua provinsi.
Menko Polhukam Hadi Tjahjanto menyebut situasi dan kondisi nasional pasca pemilu 2024 kondusif dan aman terkendali.
Saat ini proses rekapitulasi suara tingkat nasional masih berlangsung di gedung KPU RI.
Hadi juga meminta kepada masyarakat untuk mengamankan proses demokrasi yang sedang berjalan dan juga ikut serta menjaga stabilitas politik, hukum, dan keamanan agar tetap kondusif dan terwujud harmoni.
Situasi dan kondisi nasional masih relatif kondusif dan aman terkendali.
Saat ini tahapan pemilu 2024 masih berjalan dan kita terus memantau tahapan pemilu.
Yakni rekapitulasi penghitungan suara dan penetapan hasil perhitungan suara pemilu oleh KPU.
1.217.314 suara.
Dan di posisi buncit ada Ganjar Mahfud dengan perolehan 124.044 suara.
Dalam rekapitulasi penghitungan suara tingkat nasional yang diselenggarakan KPU RI, untuk pertama kalinya pasangan Anies Imin mengungguli Prabowo Gibran dalam penghitungan suara tingkat nasional.
1744042.
124044.
Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia telah melakukan rekapitulasi 26 provinsi berdasarkan hasil rekapitulasi nasional sementara.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo Gibran masih memimpin perolehan suara nasional dalam pemilu.
Menang di dua provinsi, yakni di Provinsi Aceh dan Sumatera Barat.